Komisi Pemilihan Umum RI telah mengusulkan dua nama jurnalis Transmedia.
Untuk menjadi moderator debat calon wakil presiden yang akan diselenggarakan pada 17 Maret mendatang.
Nama Alvito Deanova dan Putri Ayuning Tias diusulkan KPU dalam rapat evaluasi debat Capres kedua.
Kepada tim kampanye nasional Joko Widodo Ma'ruf Amin dan Badan Pemenangan Nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno Rabu siang.
Penentuannya akan diputuskan pada rapat pembahasan debat wakil presiden Transmedia selanjutnya.
berita terkini mengenai pembahasan transmedia di jokowi